Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Warga Banyuwangi Selasa pagi menggelar ritual gelar pitu untuk menutup rangkaian perayaan Lebaran.
Ritual ini diwarnai aksi saling berebut gunungan ketupat yang berisi uang recehan.
Untuk menandakan seberapa besar rezeki yang didapat dalam satu tahun ke depan.
Beginilah aksi ratusan warga berebut mendapatkan ketupat gunggung.
Begitu sesepuh desa usai memanjatkan doa.
Kupat Gunggung sendiri adalah gunungan berisi ratusan ketupat yang di dalamnya terdapat uang berbagai nominal.
Sebagai simbol perolehan rezeki mereka dalam setahun ke depan.
Meski harus berdesak-desakan, bahkan ada yang terjatuh dan tertindih sesama warga.
Namun warga ini tidak peduli.
Bagi warga, yang terpenting adalah bisa mendapatkan ketupat sebanyak banyaknya.
Semakin banyak ketupat yang diperoleh dan semakin besar uang yang mereka dapat dari dalam ketupat.
Maka semakin besar rezeki yang akan.
Ritual rebutan ketupat gunung ini adalah proses akhir dari ritual gelar pitu.
Sebuah ritual yang selalu dilakukan warga Kampung Baru Gelagah Banyuwangi.
Setiap Syawalan atau hari ketujuh Lebaran sebagai penutup rangkaian Lebaran.
Sebelumnya, terlebih dahulu para warga melakukan selamatan dengan.
Cara berkeliling desa berjalan kaki dengan membawa sejumlah syarat ritual.
Seperti jenang merah, pisang, serta kupat gunggung.
Sejumlah kesenian khas Banyuwangi seperti barong dan hadroh juga turut berkeliling desa.
Dan berakhir di makam leluhur di ujung desa.
Tradisi adat Gelar Pitu yang biasa dilaksanakan oleh masyarakat Dukuh.
Untuk menutup acara pada bulan Syawal, yaitu tanggal 7 bulan Syawal.
Sebelum berebut kupat gunggung, warga juga melakukan acara sedekah bumi.
Yaitu melakukan selamatan di tengah jalan desa dan memakan ketupat bersama-sama.